Pesinetron Rio Reifan ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus penyalahgunaan narkotika untuk yang kelima kalinya.
Rehabilitasi sulit diberikan pihak kepolisian karena Rio sudah berulang kali melakukan kesalahan.
Usai dilakukan pemeriksaan intensif sejak Jumat malam dan adanya barang bukti yang diamankan,
Rio Reifan kembali menjadi tersangka setelah dilakukan gelar perkara.
Senin siang, Rio menjalani pemeriksaan kesehatan dan melakukan tes urin kembali yang hasilnya tetap menunjukkan.
Bahwa dirinya positif menggunakan narkoba.
Rio mengaku hanya sebagai pemakai dengan alasan hilaf.
Meski demikian, baik pendalaman motif maupun pemasok narkoba terhadap Rio terus dilakukan.
Per hari ini, Saudara RR sudah kami tetapkan sebagai tersangka terkait penyalahgunaan tindak pidana narkotika.
Terhadap tersangka, kami melakukan pemeriksaan kesehatan terhadap beliau.
Karena setelah kami tetapkan akan kami lakukan penahanan.
Maka kami harus melakukan pemeriksaan kesehatan dan hasil cek urinnya tadi pun masih tetap positif.
Tersangka masih menyampaikan dari DPO atas nama B.
Dan ini kami masih melakukan pencarian terhadap tersangka B.
Dan kami masih berkoordinasi dengan instansi terkait.
Kembali tersandung kasus narkoba, artis sinetron Rio Reifan akan menjalani proses hukum untuk kelima kalinya.
Polisi akan memproses hukum Rio karena telah melakukan hal yang sama berulang kali.
Aktor Rio Reifan kembali berurusan dengan hukum akibat terjerat narkotika.
Sebelum ditangkap pekan lalu, Rio baru selesai menjalani masa tahanan selama 3 tahun dengan kasus yang sama.
Dia baru selesai menjalani hukuman penjara Februari lalu.
Hukuman itu bukan yang pertama bagi selebritas itu.
Rio tak kapok meski 4 kali ditangkap karena menggunakan barang haram tersebut.
Berkaca dari track record Rio, kepolisian mengambil langkah tetap memproses kasus narkoba tersebut.
Dan nantinya menyerahkan kepada hakim terkait vonis kepada artis sinetron ini.
Karena tersangka ini sudah berkurang kali melakukan tindak pidana yang sama.
Maka kami dari kepolisian adalah tetap melakukan proses penyidikan.
Nanti hasil putusan bahwa tersangka itu nanti dipidana penjara ataupun hasil rehabilitasi itu kami serahkan kepada pengadilan.
Dia bilang masih pakai sendiri ya.